Di Pelabuhan Merak, Banten, ribuan pemudik dengan mobil tak kunjung mendapatkan giliran masuk ke dalam kapal meski sudah menunggu lebih dari 12 jam.
Upaya petugas ASDP mempercepat proses bongkar muat justru membuat sejumlah kendaraan tersangkut di side ramp kapal.
Minggu dini hari, sejumlah pemudik memprotes pelayanan petugas penyeberangan ASDP Pelabuhan Merak, Banten.
Para pemudik yang sudah mengantri lebih dari 12 jam ini kesal lantaran tidak kunjung mendapatkan giliran masuk ke dalam kapal.
Situasi ini membuat pemudik lain ramai-ramai menyerobot.
Upaya petugas ASDP mempercepat bongkar muat justru membuat sejumlah kendaraan pemudik tersangkut di side ramp menuju kapal.
Agar tidak menimbulkan korban, petugas akhirnya menutup jalur melalui side ramp.
Berapa udah antri di pelabuhan ini, Pak? Dari
Seharian jadi di pelabuhan ini? Semalaman.
Berangkat juga, Pak? Belum. Gimana, Pak? Kecewaannya, Pak?
Ya pasrah lah, ikut antri aja.
Menurut pihak ASDP, menumpuknya pemudik di pelabuhan disebabkan melonjaknya jumlah kendaraan roda 4 secara bersamaan.
Karena apa? Mereka datangnya itu pada malam hari semua.
Tadi saya kasih tahu bahwa jumlah kedatangan.
Dengan kendaraan roda 4 tadi malam itu melebihi 20.000.
Kami akan tambah dermaga.
Sehingga dermaga nanti bisa untuk menambah kapal.
Sehingga ini bisa menyerap tadi.
Kalau kedatangan bersamaan pun, ya, itu mudah-mudahan nanti akan terserap dengan tambahan-tambahan dermaga yang akan kita bangun.
Hingga pukul 6 Minggu pagi, ribuan pemudik dengan mobil masih tertahan di

jadi bekas lubang pelabuhan

jangan aneh karena tempat comeampun juga di remaja dac hadnis
menurut pihak asdp
Luar area pelabuhan.

Adi Mazda, Merak.
desa yang lebih dari villano selection